Inilah video yang viral melalui media sosial di Garut, Jawa Barat.
Terlihat tiga orang petugas medis mengevakuasi seorang gadis.
Yang diketahui mendadak pingsan di pinggir jalan di kawasan Bundaran STM.
Tarogong Kidul Garut, Minggu malam.
Mengenakan alat pelindung diri lengkap.
Petugas langsung mengevakuasi korban menggunakan ambulans.
Untuk mendapat penanganan medis.
Setelah ditelusuri juru bicara gugus COVID-19 Garut.
Memastikan korban bukan pasien COVID-19.
Gadis belia ini ternyata jatuh pingsan akibat permasalahan asmara.
Setelah sampai di Tarogong melakukan pemeriksaan.
Sampai siuman, sampai sembuh.
Ya, itu bukan karena COVID.
Itu ada masalah biasa lah.
Kini korban sudah dibawa keluarga dan dalam keadaan sehat.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.